Sama mama dan papa. Tenang aja, aku nggak akan menyakiti nona kamu. Oke. Nara udah sampai belum ya? Atau dia nggak masuk? Eh, ngapain kamu ke sini? Oh, kamu pasti mau pamer cincin tunangan kamu dari
Ya iya dong.
Aku kan pengen membagi kebahagiaan aku sama orang yang katanya selama ini tuh sayang dan selalu mendoakan aku bahagia.
Kamu nggak usah ngomong dengan nada menyindir gitu.
Bukan salah aku.
Soalnya dari dulu tuh aku berusaha baik sama kamu, Nona.
Cuman, ya kamu selalu aja merebut apa yang aku mau.
Siapa lagi ya?
Jadi selama ini katanya beneran suka sama Jody?
Kakak kenapa nggak bilang aja sih dari dulu?
Kan kalau kayak gitu kan kakak yang bakal dijodohin sama Jody dari awal.
Kamu pikir aku mau minta-minta?
Dijodohin sama Jody?
Dan akhirnya, sebenarnya aku bersyukur aku nggak dijodohin sama Jody.
Nggak kayak Nara.
Beneran mau bunuh diri kan?
Kakak sengaja mau
Bunuh diri supaya.
tau deh yang itulings nya
Ya kan? Ya, kadang-kadang.
Kita harus nekat kalau kita menginginkan.
Sama kakak.
Satu hal yang
Kamu harus tahu, Nara nggak mencintai kamu.
Sebenarnya Nara cuman ya merasa kasihan sama kamu.
Dengan semua kehebohan kamu.
Dasar drama queen.
Dan kamu nggak punya kesempatan lagi untuk deketin Nara.
Ya udah, kita lihat aja nanti.
Nona, dengar ya.
Mulai dari sekarang, kamu tuh nggak usah deketin Nara lagi.
Kalau kamu berusaha untuk deket-deket sama Nara,
Aku akan membuat Pak Maman dan orang tuanya Nara menderita.
Semua akan menyalahkan kamu.
Kamu tahu kan aku bisa.
Kamu udah lihat kan kemarin?
Aku udah tau banget kakak bakal ngomong kayak gini sama aku.
Tapi kalau misalnya Pak Maman dan keluarga bakal menderita.
Aku gak akan tinggal diam.
Kayaknya setelah cincin itu ada di jari kamu.
Nara juga nggak mungkin percaya kamu, kan?
Gak pernah kubayangkan sebelumnya.
Kalau aku dan kakak akan berhadapan seperti musuh kayak gini.
Tapi aku gak akan pernah diam.
Kalau kakak menyakiti Pak Maman, Om Deden, dan Tante Retno.
Sepertinya kamu memang harus mengucapkan selamat sama saya.
Karena lamaran saya terhadap Winona sudah diterima olehnya tadi malam. Selamat, Pak Jody. Ya. Saya harap kamu bisa menerima kejadian ini.
Perkenalkan sekali lagi sama kamu. Itu sekretaris merangkap calon istri saya, Winona. Nona, apa kamu benar-benar ingin melukai aku?

Hari ini Winona akan menjadi sekretaris Jody. Jody, aku kan nggak bilang sama kamu kalau aku mau jadi sekretaris kamu. Loh, kamu memangnya mau jadi apa, sayang? Terserah, kamu tinggal pilih.
Apa yang kamu mau. Terserah pilih aja karena walaupun Nara direktur.
Di sini, perlu kamu ketahui kalau memang aku dan keluarga aku masih memiliki perusahaan ini. Jadi kamu
Sekretaris saja belum tentu becus. Harusnya tuh kamu senang kamu udah dapet posisi di sini. Ya justru karena aku tahu sekretaris itu butuh keahlian, makanya aku tahu diri. Aku kan nggak
Kalian, jadi nggak mungkin aku bisa jadi pegawai di sini. Jadi ya aku nggak mungkin kerja di sini, Jody. Ini kok jadi berubah-berubah seperti ini sih?